Esha Mahendra mulai memberi pendidikan seks kepada anak laki-lakinya yang masih berusia 5 tahun.
Hal itu ia lakukan dalam keseharian, baik saat di rumah maupun di tempat umum.
Tentunya, komunikasi ini dilakukan sesuai dengan usia dan karakter anak.
Jadi ranahnya memang ngajarinnya, oke sekarang tahapnya umurnya kita ajarin dulu rasa malu.
Nanti baru berikutnya ketika dia udah mulai bagaimana dia menjaga ranah privasinya dia untuk nggak disenggol-senggol sama orang lain.
Baik lawan jenisnya maupun ya sesama jenis.
Begitupun Alfian Arief yang memiliki dua anak perempuan.
Ia mengaku memberi pendidikan seks sejak kecil sejalan dengan nilai agama yang dianutnya.
Saya dan ibunya mengajarkan dulu. Contoh, saya nggak buka baju di depan dia.
Saya nggak pakai celana dalam depan dia.
Saya pasti di kamar, saya tutup kamarnya.
Kalau ada dia, saya suruh keluar.
Saya contohkan dulu, ini nggak boleh, kamu nggak boleh lihat ini, kamu keluar.
Hingga November, Komnas Perempuan mencatat menerima sedikitnya 5.000 aduan kekerasan terhadap perempuan sejak awal 2021, termasuk kekerasan seksual.
Selain itu, hasil studi kuantitatif barometer kesetaraan gender yang diluncurkan Indonesia Judicial Research Society dan INFID pada 2020 menunjukkan laki-laki pun tak luput dari ancaman kekerasan seksual.
Dengan kondisi ini, Komisioner Komnas Perempuan Teresia Iswarini menilai
Pendidikan seks perlu diberikan kepada anak sejak dini.
Meskipun dianggap kontroversial oleh sebagian orang, pendidikan seks sesungguhnya bermanfaat saat anak tumbuh dewasa.
Jadi penghormatan atas tubuh, penghormatan atas orang lain itu diajarkan sejak dini.
Jadi lihat ini dalam konteks positif, jangan dilihat pada konteks oh kita mau menjadi orang yang liberal misalnya.
Karena pandangan-pandangan seperti itu justru
Membuat kita menjadi lebih tidak aware ya bahwa ada kebutuhan-kebutuhan yang memang diperlukan oleh anak-anak perempuan dan laki-laki untuk memahami tubuhnya.
Psikolog Pendidikan Universitas Atmajaya Penny Handayani menyebut,
Orang tua harus banyak belajar lebih dahulu sebelum berkomunikasi dengan anak terkait dengan seksualitas.
Semakin kecil fokusnya ke dirinya, badannya, tubuhnya, pakaiannya.
Semakin besar, semakin lingkarannya mengarah keluar.
Bagaimana memperlakukan pacar, apa yang nggak boleh, gitu ya. Boleh nggak catcalling atau cuit cewek gitu, itu boleh nggak?
Jadi waktu kecil fokusnya ke dalam.
Begitu anak sudah mulai pubertas, fokusnya boleh mulai keluar.
Bagaimana cara memperlakukan orang lain, bagaimana dia menampilkan diri, bagaimana dia memproteksi diri.
Ia berharap jumlah kasus kekerasan seksual
Bisa ditekan seiring dengan baiknya pendidikan seks yang diberikan.
Siva Maulida, Fajar Ahmad, Jakarta.